dan fans film indonesia juga ya jadi gue pertama kali lihat tatiana tuh dari film sweet twenty tuh gue udah suka banget sama performance dia di situ

kita present our story our script terus dan alhamdulillah si tatiana suka

akhirnya let's go begitu pula dengan si reva
Jadi waktu pas mulai film ini kita mulai cari cast gitu, gue kepikiran Tatiana dan memang dia belum pernah horor kan. Dan waktu itu ya kita belum tentu juga Tatiana mau kan ya, kita present our story, our script terus, dan alhamdulillah si Tatiana suka, kita ngobrol juga nyambung, dia kebangun trustnya antara kita dan Tatiana, akhirnya let's go. Begitu pula dengan si Refal. Oh, Tatiana. Yes. Film horor pertama. Yes. Jadi apa ketakutannya, apa tantangannya dalam memerankan seorang Dinda dalam film ini?
Banyak banget sih, maksudnya ketika baca skrip tuh di sini banyak banget adegan yang aku pun tuh nggak pernah kebayang gimana cara nge-shootnya gitu.
Sampai akhirnya ngobrol sama Mas Will juga dan dijelasin treatmentnya itu akan seperti apa.
Tapi yang jelas memang alasan.
Utama kenapa aku pengen bergabung di sini karena ya sangat menantang gitu.
Baik secara fisik maupun secara apa ya, mental dan juga acting.
Secara fisik, apa ada scene mungkin yang kayaknya nih effort banget nih.
Ada banyak, ada banyak.
Salah satunya?
Ya mungkin ada sebagian yang udah bisa dilihat di trailer juga kali ya.
Ada fighting sequence, terus ada sequence yang di shoot underwater juga, banyak sih.
Jadi harus apa? Belajar diving.
Sebenarnya bukan belajar diving sih, tapi belajar cara pakai regulator di bawah air gitu.
Oh, oke, menarik ya. Tapi kalau ngomongin soal film ini, syutingnya tuh kapan sih sebetulnya, Timo?
Kita waktu itu syuting ini kita lakukan waktu lagi lumayan intensif masa-masa Pandemi. Pandemi.
Jadi emang kesulitan terbesar kita adalah waktu itu gimana cara kita menerapkan safety selama pandemi.
Sedangkan kejadian apa maksudnya?
Tahap proses syuting ini kan physical banget.
Jadi di mana cast-cast kita semacam Tatiana, Refal, harus kayak ada di set yang lumayan menantang ya.
Apalagi waktu itu kita setnya ada di rooftop, di mana udah musim hujan pula, Tatiananya harus kayak dibasahin sampai total.
Terus gitu dilumurin darah. Ya challenge lah waktu itu.
Kebanyakan saya bilang good luck ya Will.
Ini syutingnya semua di Jakarta atau di mana?
Ya, semua di Jakarta.
Semua di Jakarta.
Tapi dari proses syuting film horror, sulit nggak sih sebetulnya menentukan, kan kalau dari sutradara pasti melihat sisi artistiknya.
Sulit gak sih melihat mana memang yang cukup menarik secara visual dari film horor, khususnya di film ini?
Ya, jadi kalau secara settings tuh kayak kita di film Perempuan Bergaun Merah itu pengen lebih urban ya.
Jadi kayak memang orang yang tinggal di kota.
Dan kotanya juga nggak terlalu spesifik kita jelasin nih Jakarta atau di mana.
Tapi kita pengen seluruh penduduk urban di Indonesia itu bisa relate.
Kayak mereka kayak ke apartemen, naik lift, naik nyetir mobil malam-malam dan lain-lain itu yang terjadi di keseharian kita.
Dan saat itu pula lah hal-hal yang horornya terjadi.
As Dinda, Dinda ini karakternya seperti apa?
Mungkin Tatiana bisa lebih kasih apa spoiler sedikit.
Dinda itu sebenarnya karakternya ada sedikit miripnya sama aku sih.
Yang aku lihat dia tuh agak introvert, terus keras.
Tapi sebenarnya dia tuh sangat caring.
Dia caring banget sama adiknya karena mereka tinggal cuman berdua.
Dia harus mengasuh adiknya.
Jadi she's very protective of her brother.
Dan ya itu malam di mana tiba-tiba sahabatnya menghilang.
Bisa dibilang kan sahabatnya terakhir kalinya itu sebenarnya bareng dia juga.
Jadi dia punya rasa tanggung jawab yang sangat besar untuk bisa menemukan sahabatnya lagi.
Jadi she's very persistent as well.
Ini kesulitan nggak sih waktu nyari cast-castnya selain Tatiana dan juga Reval, yang lainnya tadi kita lihat beberapa nama.
Besar, Timo. Ya, nama besar.
Ya.
Kalau Tatiana mungkin emang udah, kalau ini ngomongin Tatiana dulu kali ya.
Latihannya emang dari waktu itu udah di plan.
Maksudnya saya kita sama Will kayak diskusi kayak Tatiana ini nggak pernah nih main sesuatu dengan intensitas tinggi gitu.
Jadi kita pengen banget lihat dari seorang Tatiana ini.

horror itu isuang yang krisis dan segala macam
Banyak yang punya opini gitu, tapi kita ngelihatnya justru kadang-kadang seorang aktor atau aktris itu bisa menemukan layer yang belum pernah mereka temuin di diri mereka sendiri melalui pengalaman mereka di film horor.
Apalagi horor itu kan feeling-feelingnya tuh semua primal gitu.
Jadi kadang-kadang mendapatkan sebuah reaksi yang jujur gitu.
Kalau yang pemain-pemain lainnya kayaknya mungkin lebih ke Will kali ya.
Cuman kita beruntung banget dapat kayak pemain seperti Ibrahim, Irsyad, seperti siapa Faradina Mufti.
Yang udah terbukti lah ya, kayak mereka karakter-karakter aktor yang sangat talented.
Ada aktor senior Dewi Pakis, Ibu Dayu.
Jadi kita nggak pengen kayak, oh, ini anak muda anak muda trendy gitu aja.
Gitu. Kita juga pengen kayak film tentang kehidupan di kota tuh biasanya pasti ada layer-layer dari beberapa orang.
Berapa karakter, berapa umur gitu kan.
Artinya waktu reading script itu pertama kali, Tatiana mungkin yang belum pernah main film horor sebelumnya.
Apa encourage yang datang dari teman-teman produksi di belakang, mungkin dari Timo, dari Will?
Yang membantu Tatiana untuk memvisualisasikan naskah naskah tersebut?
Sejujurnya pas baca skrip untuk pertama kalinya kan, soalnya yang namanya skrip itu pasti ada revisi.
Ada beberapa draft, total kemarin berapa draft ya? 12.
Jadi sebenarnya along the way banyak banget perubahan yang terjadi juga gitu.
Dan sempet shock juga sih karena ya film ini kan emang banyak plot twistnya ya.
Buat aku pun yang membaca, wow, plot twistnya seperti ini gitu.
Jadi kita banyakin fokus di latihan sih tentunya.
Biarpun pastinya ketika latihan itu akan beda sekali sama set.
Tapi sebagaimana mungkin tuh ketika latihan dibikin suasananya semirip sama set tuh.
Will, kita tahu 2022 banyak banget industri perfilman Indonesia ini muncul dengan film-film horor ya, yang
Yang sempat absen di 2020, 2021, sekarang muncul semua dar dar dar film horor.
Apa kemudian perbedaannya yang kalian set dari film ini dengan film horor lainnya?
Bukan hanya film horor ya.
Gue ngeliat memang film Indonesia makin ke sini tuh makin keren ya.
Mau yang dramanya, apalagi horornya, cara storytellingnya makin lama makin udah nggak kalah lah sebenarnya kayak sama film-film luar.
Di sini kita juga berusaha bikin film yang paling paling utama tuh jujur dari kita, kita pengen bikin.
Nggak cuma hanya buat keren-kerenan.
Tapi dengan fresh takes yang berasa modern, storytellingnya berani.
Dan plotnya juga yang belum pernah kita lakuin sebelumnya gitu.
Salah satu ahlinya ada di sini ya.
Siapa lagi kalau bukan Anda ya.
Kalau FYI ini Mas Timo ini adalah orang di balik suksesnya film Rumah Dara, Deadshot, The Night Come From Us yang ada di Netflix ya.
Nah, kalau ngelihat film ini juga mungkin banyak yang komentar di lini masa, kayaknya ini relate sama Sebelum Iblis Menjemput.
Relate nggak sih sebetulnya? Sebenarnya.
Sebenarnya itu hal yang sering ditanya.
Memang karena kita tuh mungkin diskusi saya dan teman-teman produser yang lain adalah apakah mungkin nggak sih karakternya Tatiana ini bisa eksis di universe karakter-karakter yang ada di Sebelum Iblis Menjemput.
Kalau saya jawab sih bisa aja gitu loh.
Jadi bukan suatu yang mutlak, tapi ya siapa tahu kita lihat si karakter Tatiana selamat tidak di film ini.
Kalau misalnya dia selamat, siapa tahu aja kalau ada sequel dia nanti bisa barengan dengan Chelsea. You never
Nextnya ya, jadi ada gabungan dari dua film itu.
Oke, kenapa akhirnya masyarakat Indonesia harus nonton film ini, Tatiana?
Karena ceritanya pastinya seru, nggak cuman horor yang bikin takut, tapi di sini kita akan dibikin penasaran karena apa sih sebenarnya penyebab dari seluruh kejadian-kejadian yang terjadi di film ini gitu.
Dan menurut aku film ini tuh anak muda banget ya, maksudnya seperti yang tadi Mas Will bilang, anak muda yang tinggal di kota tuh bisa sangat.
Relate sama karakter-karakternya, kejadian-kejadiannya, dan.
Oke, kalau ngomongin soal bisnis ini mungkin pertanyaan apa ya, pertanyaan terakhir sekaligus mungkin kalian bisa menegaskan bagaimana positioning film horor di Indonesia.
Secara bisnis tadi banyak banget nih film horor di Indonesia.
Sebetulnya seberapa kuat sih film horor ini bisa apa namanya ya?
Teman-teman yang bekerja di belakangnya bisa mengeksiskan diri film horor ini adalah film horor yang seperti ini adalah film horor Indonesia.
Oh gitu. Pertama ya, maksudnya kalau menurut saya kita sebagai orang Indonesia harusnya bangga bahwa salah satu aset terbesar kita secara kreatif di perfilman adalah film horor.
Kadang-kadang kan film horor itu dianaktirikan gitu ya.
kayaknya kesannya oh you know film horror
Film horor gitu. Padahal sebenarnya aku rasa di negara seperti ini film horor tuh mestinya jadi aset yang patut dilestarikan in a way gitu.
Tapi kalau misalnya di film ini, gue ngelihatnya film ini tuh punya penempatan yang spesial karena mungkin gue belum bisa berani, belum bisa jelasin secara menyeluruh karena ada suatu spoiler-spoiler tertentu gitu ya.
Cuman ada sebuah perpaduan beberapa kultur tertentu yang specifically Indonesia di sini gitu loh.
Maksudnya istilahnya kayak misalnya filmnya Joko Anwar, Tanah Jahanam, Perempuan Tanah Jahanam itu kan ada kayak semacam ada Jawanya.
Di sini juga ada specific culture gitu, tapi berhasil sama Will diracik sendiri supaya touch-nya tuh masih bisa relatable banget dengan ya seperti Tatiana bilang, kayak budaya anak-anak muda di sini.
Walaupun gue sebenarnya bukan anak muda, jadi gue kurang tahu ya, tapi kayak budaya ngekos.
Budaya budaya kayak party sama teman-teman bareng gitu ada semuanya tuh kayak di situ dimasukin gitu di sininya gitu.
Yang pastinya kita bikin film ini dengan sepenuh hati, sungguh-sungguh, dan kita yakin banget buat siapa pun yang nonton tuh bakal entertain and get their mind blown.
Tetap ada olahraga jantungnya juga ya. Oke, jadi film Perempuan Bergaun Merah akan tayang.

Sebentar lagi film Perempuan Bergaun Merah akan menggentayangi bioskop tanah air.
Jangan lupa nonton, tadi kalau lihat trailernya juga udah bikin deg-degan ya.
Kita tunggu nanti reviewnya seperti apa.
Semoga sukses, semoga reviewnya baik dan juga pastinya kalau review baik kan dampaknya ke perfilman Indonesia balik lagi ya.
Terima kasih banyak Timo Tjahjanto, William Chandra, Tatjana Saphira sudah bergabung bersama kami di Showbiz News kali ini.
Dan itu dia tadi interview saya bersama dengan cast, sutradara dan produser dari film Perempuan Bergaun Merah.
Sampai jumpa pekan depan, kembali ke studio.